Aku
Apa yang sedang kamu rasakan. Mungkin kamu sebel dengar.
Omongan temen kamu, mungkin dia.
Meluk kamu. Tapi ingat satu, kayak Oma bilang.
Ngomongnya agak terlalu.
ini papa sama mama mau ngajak rena sama adia sekarang tidur bareng di kamar papa mama
Kalau Rena masih mau.
Kalau nangis, peluk aja. Ya. Dengerin saya nggak? Tenang, ya. Ayo masuk. Mama, papa itu sayang sekali sama kamu, ya. Hey, tuh ada.
Papa sama mama.
Mama sama papa.
Ternyata benar dugaan gue. Ini kakaknya Sienna.
Istri saya lagi kurang enak badan, jadi nggak bisa menemani kita di sini. Saya mau ambil.
Minuman sebentar ya, tunggu sebentar ya. Nggak usah repot-repot, Pak. Kami hanya sebentar.
Sama sekali nggak repot. Udah dah, silakan duduk, silakan duduk ya. Teman-teman.
Dulu ya. Silakan. Pak, saya juga permisi. Saya tunggu di luar.
Nggak ada tempat untuk tinggal.
Kebetulan Tuti udah ngomong soal itu ke saya.
Tapi saya bener-bener nggak tahu soal kejadian Sienna bisa meninggal di.
Gudang saat kebakaran itu. Di situ saya panik, saya juga lagi cariin.
Itu benar. Saya, Elsa, dan semuanya waktu itu ikut mencari Sienna.
Tapi kami nggak ketemu.
Sampai akhirnya polisi mengabarkan kalau ada kebakaran dan ada korban. Dan ternyata Sienna.
Tapi kamu tahu.
Kalau Sienna itu lagi hamil.
Waktu itu saya pernah bawa Sienna ke rumah sakit. Karena dia bilang waktu itu badannya lagi nggak.
Tapi kalau soal hamil.
Tapi saya sering melihat Sienna itu bertengkar sama Nino.
Nino mantan suami kamu.
Aku gak mau dipeluk.
Kok papa dipunggungin sih?
Kalau nggak mau dipeluk mama.
Papa yang peluk.
Gak usah peluk, Pa.
Kan ada AC.
AC-nya mau dinaikin lagi?
Tapi jangan dinaikin lah ya.
Kayaknya Rena masih belum mau tidur deh.
Karena tadi aku dipeluk-peluk terus.
Akhirnya aku gak bisa tidur.
Karena aku lagi gak mau dipeluk.
Kita main-main dulu sebentar.
Kita main batu gunting kertas.
Nanti kalau yang kalah cerita.
Wah, seru itu.
Yuk main yuk.
Kita main yuk.
Main batu gunting kertas.
Itu mainnya gimana ya?
Papa kan nggak tahu.
Rena tau gak?
Papa gak tahu.
Kita kasih tahu.
Coba coba ceritain ke papa gimana cara mainnya.
Jadi dulu itu kita sering main batu gunting kertas ya?
Jadi kalau kita main batu gunting kertas.
Yang kalah itu biasanya kita coret-coret mukanya.
Nah, tapi sekarang kalau yang kalah itu.
Aku juga ingat kalau dulu kita pernah main batu gunting kertas.
Terus kalau kalah dicoret mukanya ke bedak.
Coba sekarang Rena ceritain ke papa dulu, kita kalau main gimana?
Kita main itu dulu sebelum papa lupa ingetan.
Bisa ceritain ke papa.
Siapa tau papa bisa ingat ya mama ya.
Kalau papa nggak ingat.
Gak usah main aja, Pa.
Papa juga lupa kan kita pernah main apa aja.
Yaudah, kalau memang Rena nggak mau main sama papa, nggak apa-apa.
Rena main sama mama aja, gak apa-apa, gak apa-apa.
Kok gitu sih?
Kita cari cara gimana kita main sesuatu supaya papa ingat.
ya udah gini
kalau memang reina enggak mau
Hmm.

ya udah kita cari cara